Ada Bu Chandra.
Kamu tolong bikinkan minum untuk Pak Nino dan juga Bu Chandra ya.
Kalau gitu nanti saya sudah suruh Kiki untuk bikin minuman.
Buat Karina dan juga buat kamu, Nino.
Nanti silahkan diminum ya.
Saya mau ke dalam dulu urus Rena.
Gimana Rena sekarang ya, Ma?
Mudah-mudahan lukanya gak parah ya, No.
Kasian dia tadi.
Ada kunjungan buat Ibu.
Saya nggak mau ketemu dengan siapa-siapa lagi hari ini.
Tapi yang datang anak dan suami ibu.
Suruh mereka pergi.
Maaf, Pak, Bu.
Hari ini Ibu Sarah tidak mau ditemui.
Oke.
Eh.
Tolong kasih tahu Bu Sarah.
Saya sudah bilang begitu, Pak.
Tapi tetap saja Ibu Sarah tidak mau.
Aneh.
kenapa gak mau ditemuin ya
maaf pak bu
maaf pak bu
Padahal tadi pagi mama masih bisa ketemu Mama Sarah.
Karena Ibu Sarah menolak menemui semua tamu.
Jadi kami harus menghargai permintaan Ibu Sarah.
Saya permisi, Pak, Bu.
Mungkin mama lagi butuh waktu aja, Pak. Ya.
Besok kita ke sini lagi. Iya, Pak.
Bener kata Andin.
Kalau mau ke
Ini.
Besok aja ya.
Sekarang istirahat dulu di rumah.
Tunggu sebentar, Ncus ambil minum dulu ya, Nak ya.

Sayang, sayang.
sebentar sebentar sebentar sebentar
Gemoy maafin Incus ya, tadi Incus ninggalin.
ambil kotak p tiga kak
Sayang, sayang, aduh sayang, sayang, aduh, I know, aduh.
Aduh, cucu oma pinter ya sayang.
Aduh, I know. Cucu oma pinter yang kuat ya.
aduh mana sih
Enggak kok, Tante, aku lagi gak sibuk.
Kebetulan hari ini aku nggak ada praktek. Ada apa, Tante?
Kamu datang ke rumah tante.
Ini apa, Rena baru aja jatuh dari sepeda.
Terus dia luka luka, tante takut infeksi deh.
Please bantuin ya.
Ya Allah, kasihan Tante Rena.
Yaudah aku ke sana sekarang tante ya.
Oma obatin dulu ya.
Supaya nggak infeksi sambil nunggu Tante Michi, oke?
Aduh, tolong bukain dong, Mirna.
Ini kamu pegang juga ya sayang.
Aduh, Oma ngeri liatnya.
Sabar ya, sabar ya. Oma kasih alkohol dulu supaya nggak infeksi ya.
Ya Allah, satu, dua, tiga.
Pelan ya, pelan ya sayang ya, pelan ya.
Bismillahirrahmanirrahim. Tahan ya sayang ya.
Satu, dua, tiga.
ada ncus juga ya
Shh.
Masya Allah.

Sayang, Oma is here.
Sabar ya. Nggak mau, Ma. Aku mau sama mama sama papa.
Pasti Nino senang deh lihat foto calon bayinya.

Makasih, Ki. Sama-sama.
Makasih ya, Kiki.
Kamar Rena.
Ah, bisa jadi masalah ini.
Pak Nino kok nyelonong aja sih di rumah orang?
Nanti Kiki yang disalahin lagi.
Sebentar ya, Bu ya.
Aduh, semoga Rena baik-baik saja ya.
Sayangnya, aduh, cucu oma sayang.
Saya nerobos masuk aja karena saya nggak tahan dengar suara Rena.
Kesakitan, apa saya bisa bantu obatin?
Rena.
Semoga Rena baik-baik saja ya.
Sabar ya, bismillahirrahmanirrahim.
Ah.
Sayangnya, aduh, cucu oma sayang.
Saya nerobos masuk aja karena saya nggak.
Tahan dengar suara Rena kesakitan.
Al dan Andin pasti.